Generasi milenial menjadi lahan suara yang menggiurkan dalam pertarungan politik.
Pendekatan melalui promosi dan gaya diplomasi.
Jadi strategi yang patut diperhitungkan bagi petarung dalam pilpres mendatang.
Generasi milenial diprediksi akan memiliki pengaruh besar dalam menentukan hasil pemilu presiden 2019.
Persentasi suara penyumbang tersebut tak boleh dianggap remeh.
Meski begitu, meraih suara milenial bukanlah hal mudah.
Para petarung harus memiliki kejelian dan kemampuan yang setara dengan generasi milenial.
Seperti melek teknologi informasi, media sosial, dan internet.
Dan jangan lupa pada promosi serta gaya diplomasi.
Pasalnya, generasi milenial tak suka dengan gaya politik kasta, kaku,
Basi. Joko Widodo jeli menangkap peluang ini.
Di sejumlah kesempatan, gaya Joko Widodo jadi sorotan.
Bukan lagi soal tren blusukan, namun apa yang dikenakan.
Jaket bomber yang dikenakan Jokowi pada aksi demo 4 November 2016 misalnya.
Pakaian keluaran salah satu brand ternama tersebut seketika ludes terjual.
Tiruannya pun banyak dijual di toko online.
Lalu saat Jokowi mengendari motor chopper modifikasi Royal Enfield Bullet 350 cc.
Jokowi membingkai dirinya tak hanya sebatas politisi dan selebritas politik.
Yang terbaru adalah aksi Jokowi yang digambarkan menunggang motor gede.
Saat hadir dalam upacara pembukaan Asian Games.
Di media sosial seperti YouTube, Jokowi pun aktif mengunggah kegiatannya melalui vlog.
Namun kesan milenial memang redup ketika bicara soal calon wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Ma'ruf yang berumur 75 tahun dikenal sebagai ulama karismatik.
Yang jarang bersentuhan dengan kesan atau kegiatan kaum milenial.
Namun tak habis akal.
Tim kampanye Jokowi Ma'ruf seperti dikutip dari detik.com.
Menargetkan akan membuat tampilan Kiai Ma'ruf menjadi lebih milenial.
Sementara di kubu penantang.
Gaya Prabowo Subianto nampak tak begitu khas anak muda seperti Jokowi.
Gaya berpakaian ala militer atau menyerupai Bung Karno yang tidak berubah sejak ikut Pilpres 2009.
Gaya pidato dan narasi kampanye yang dipakai hampir selalu dibawakan dengan gaya berapi-api.
Meskipun kerap dibumbui lelucon segar dalam setiap pidato.
Dengan berpasangan dengan Sandiaga Uno.
Potensi menyamai bisa saja seimbang dan menguntungkan.
Pasalnya, di beberapa kesempatan Sandi kerap bergaya santai.
Masih ingat dengan pelembab bibir sandi yang menjadi bahasan?
Sandi terlihat memakai lip balm saat mendampingi Gubernur Anies meladeni wartawan.
Tak hanya itu, Sandi masuk melalui olahraga.
Saat pemotretan fitting pakaian dinas upacara wakil gubernur pada Oktober 2017.
Sandi pun memperagakan gaya bangau yang sekejap viral di media sosial.
Unggahan foto Sandi di akun Instagramnya pun mencerminkan gaya politik yang cair.
Oke, salah satu ceruk pemilih yang diperebutkan di Pilpres mendatang adalah kelompok milenial.
Yang memang sudah dikatakan ada 40% katanya.
Beberapa data menyebutkan jumlah pemilih milenial mencapai ada 40%.
Ada yang bilang 40 juta, ada yang bilang ya sekian puluh juta.
Itu yang pastinya angkanya sangat besar tuh di pemilu mendatang.
Dengan komposisi capres dan cawapres seperti saat ini.
Berbagai pertanyaan publik.
Bagaimana keduanya merebut hati para milenials?
Apakah kedua pasangan ini sudah memenuhi kebutuhan pemilih milenial?
Dan bagaimana pula gagasan dan rekam jejak mereka untuk kepada kaum milenial.
Ini juga penting karena jangan sampai pesan pesannya itu.
Kalau kata peribahasa anak muda zaman sekarang itu.
Jaka Sembung Bawa Golok alias nggak nyambung gitu ya.
Nah, kami akan membahasnya bersama dua orang narasumber pada malam hari ini.
Yang perlu saya identifikasi.
Apakah termasuk golongan BBM?
Nah, ini saya meskipun gayanya sudah sangat milenial.
Hari ini kita semua kecuali saya yang paling tidak milenial sebenarnya.
Ketua Umum PKPI.
Terima kasih, Mas Dias.
Sudah datang yang langsung diimpor dari Bali hari ini.
Begitu datang langsung ke sini.
Terima kasih, Mas Dias.
Kemudian ada Mas Yuda Permana.
Koordinator kampanye kreatif dari Partai Gerindra.
Terima kasih Mas Yuda sudah datang.
Kita akan bicara mengenai milenial sih.
Tapi sebelumnya saya mau ke Mas Dias dulu.
Banyak yang mengatakan sebenarnya entry point kenapa kita bikin dialog ini.
Karena sebenarnya aksi Presiden Jokowi di Asian Games kemarin.
Yang kemudian banyak membuat orang gitu ya.
Wah, ini memang kayaknya citra atau bukan citra.
Aksi untuk merebut, merekrut kelompok milenials.
Sebelum saya tanya lebih substansi.
Itu memang aksi untuk menyenangkan milenials.
Atau memang itu hanya untuk show Asian Games saja?
Atau ada maksud politik juga?

Ya pastinya kan kalau di tahun politik ini.
Semuanya pasti disangkut pautkan dengan politik.
Tapi itu emang hanya entertainment.
Hanya entertainment saja.
Nggak ada hubungannya dengan politik.
Dan memang beliau ini sangat dekat dengan millennials.
Dan kalau kita lihat dari dulu dengan tadi.
Dilihat pakai jaket bombers.
Pakai sepatu waktu ketemu.
dan pakai choppers dan kemudian

Choppers dan kemarin.
dan pakai choppers dan kemudian

Beliau ini memang sudah digemari dengan kalangan milenials.
Jadi saya rasa tidak perlulah untuk mencuri.
Tanda kutip mencuri start kampanye sekarang.
Jadi hal-hal yang Asian Games yang kebetulan memang diadakan 18 Agustus kemarin itu.
Janganlah dikait-kaitkan dengan kampanye.
Jadi itu untuk show saja ya Mas?
Show entertainment tadi.
Tapi kalau kita bicara substansi sekarang.
Apa yang membuat
Ma'ruf ini sudah memenuhi kebutuhan akan kebutuhan milenial sekarang untuk calon pemimpin sebenarnya?
Kalau millennials ini kan yang tadi dibilang bahwa memang porsinya sangat besar.
Kalau yang saya tahu bahkan 2019 kalau kita stretch itu umur 17 sampai 35.
Mungkin sekitar 190-an juta.
Pastinya karena jumlahnya besar semua parpol akan ke sana lah gitu ya.
Nah, tapi kan apa sebenarnya yang jadi concern mereka?
Mereka ini concernnya yang paling utama itu kan pencarian lapangan pekerjaan.
Dan saya rasa Pak Jokowi ini dengan 4 tahun terakhir ini.
Sudah bisa mengaddress main issue yang diinginkan oleh kalangan millennials.
Jadi secara rekam jejak Presiden Jokowi sendiri sudah membuktikan bahwa.
Dia adalah sosok yang memang dibutuhkan oleh kelompok milenial.
Secara kedekatan, secara apa namanya personifikasi.
Menurut Anda Presiden Jokowi sudah cukup dekat belum sih dengan kebutuhan?
Kan kebutuhan tidak hanya kebutuhan seperti tadi Mas Dias katakan.
Tapi juga kebutuhan akan kedekatan gitu.
Kedekatan sosok personifikasi gitu.
Bagaimana menurut Mas Dias?
Pastilah dari pribadinya Pak Jokowi saja ya.
Walaupun umurnya sudah pasti tidak milenial.
Tapi memang jiwanya masih sangat milenial.
dengan cara berpaketnya dengan cara berpaketnya
Cara berpakaiannya, dengan musik yang didengerin.
Waktu itu pernah kita lihat beliau dengerin musik Judas Priest di mobilnya. Gitu.
Dan beliau juga hadir di acara We The Fest.
Jadi memang beliau ini mempunyai jiwa milenial sekali.
Saya rasa sudah sangat dekat.
Sudah sangat dekat, itu sudah dibuktikan oleh Pak Jokowi.
Kalau Pak Prabowo, kita bicara substansi dulu Mas Yuda.
Apa yang membuat Pak Prabowo dan Sandi ini sudah memenuhi sebenarnya kriteria?
Atau kebutuhan-kebutuhan generasi-generasi.
Zaman now atau generasi milenials ini?
Kita melihat Pak Prabowo dan Mas Sandi ini.
Kita mencoba mengangkat memang apa adanya.
Kita mengangkat sisi humanis dari beliau-beliau ini apa adanya.
Kita harus pahami bahwa millennials ini juga banyak mencari sosok pemimpin yang tegas.
Dan kita yakin ketegasan itu ada di sisi Pak Prabowo.
Kemudian juga milenials ini juga banyak mencari sosok pemimpin yang.
Ee.
Dari kalangan pengusaha.
Karena apa tujuan dari millennials ini?
Dari umur 18 sampai 35 tahun ini kan sebagian besar ini adalah.
Pada saat dia selesai sekolah dan kuliah.
Dia mudah dapat kerja atau dia bisa berusaha dengan baik.
Itu kebutuhan utama ya sebenarnya. Iya, kebutuhan.
Kita kan membahas kebutuhan utama itu kan sandang, pangan, papan.
Millennials itu kan butuh di situ.
Dia pengen masa depan dia baik, masa depan dia bisa berkompetisi dengan baik.
Sehingga dia bisa menghidupi dirinya, bisa menghidupi keluarganya.
Kenapa Pak Prabowo memilih Mas Sandi ya?
Mas Hadi fokus dan expert di bidang ekonomi.
Beliau pengusaha dan beliau juga punya program OKOC.
Yang awalnya dicetuskan di Jakarta, sekarang dia angkat OKOC nasional.
Nah, ini merupakan dasar dari awal bangsa yang kokoh ke depan.
Karena kita pengen millennials Indonesia ini kan kreatif.
Millennials itu kritis dan lain sebagainya.
Mereka pengen mencetuskan ide-ide yang inovatif.
Nah, ini bisa diakomodir dengan program OKOC nasional ini.
Sehingga bisa di mentoring, bisa diarahkan sehingga mendapatkan permodalan dan lain sebagainya.
Jadi lebih stretchingnya lebih ke Pak Sandi dong kalau masalah milenials di kubu Prabowo Sandi ini.
Ya, seperti saya bilang, banyak juga millennials itu mencari pemimpin yang tegas.
Nah, kalau tegas itu ada di Prabowo.
Jadi sudah memenuhi dua kriteria tadi ya.
insya allah sudah memenuhi
Saling menutupi ya.
Nanti saya mau tanya Mas Yuda, bagaimana kalau Anda melihat calonnya Mas Dias?
Sudah memenuhi ataukah memang kriteria-kriteria yang sudah disebutkan Mas Dias tadi cukup masuk akal memenuhi kebutuhan milenials?
kami akan segera kembali
Ya, tadi kita sudah bicara mengenai bagaimana sih keunggulan Jokowi dan Prabowo untuk merebut kaum milenial.
Tapi saya mau tanya Mas Yuda.
Mas Dia sudah mengatakan dengan segala rekam jejak profilnya Pak Jokowi yang secara apa namanya dekat sekali dengan milenials.
Baik itu gaya, perilaku, panggung depan, panggung belakang, ataupun dengan rekam jejak.
Anda lihat sudah memenuhi belum kebutuhan sebenarnya dengan Jokowi Ma'ruf Amin ini ya?
Kalau saya lebih menjawab, ya itu pilihan dari millennials ya.
Jadi masalah Pak Jokowi, Pak Maruf sudah cocok di milenials atau tidak, itu pasti pilihan masing-masing dari milenial.
Millennials menurut saya sudah pintar lah.
Sudah pintar, sudah kritis.
Dia pada saat melihat sesuatu atau memberi barang pun dia udah tahu mana yang palsu atau mana yang asli.
Mana yang mendadak millennials atau yang benar-benar millennials.
Tadi BBM dan PPM itu ya, benar-benar milenials, mana yang pura-pura milenials ya.
Tapi Anda lihatnya bagaimana dengan rekam jejak Pak Jokowi, apakah menurut Anda sudah cukup memenuhi kebutuhan milenials?
Dan kemudian ini bisa menjadikan referensi utama bagi para milenials memilih Pak Jokowi kembali gitu misalnya.
Kalau saya melihat Pak Jokowi ya.
Dulu kan kita Gerindra juga kan mendukung Pak Jokowi 2012, eh 2000 ya, 2012.
Saya juga salah satu yang.
Hampir sebut 2014 ya, ternyata bukan.
Ya, kita juga mendukung kampanye kreatif beliau, kita bikin flash mob di Bundaran HI dan lain sebagainya.
Ya, kita melihat track record saja.
Apakah selama 10 tahun terakhir ini Pak Jokowi sering naik chopper atau tidak?
Apakah selama 10 tahun ini beliau suka pakai kaos atau pakai sepatu sport atau tidak gitu.
Apakah 10 tahun yang lalu beliau sukanya pakai jas?

menurut anda bagaimana
Masyarakat aja menilai sendiri. Kalau menurut saya sih ada perbedaan yang signifikan dari yang sebelumnya berubah menjadi sekarang.
Maksudnya itu bukan genuine Pak Jokowi? Atau menurut Anda ini hanya bagian dari?
Oke, secara musik dia suka.
Tetap metal dari dulu sampai sekarang ya.
Ya, karena kita tahu juga, karena kita juga berada di situ, tetap metal, tapi untuk naik chopper dan lain sebagainya menurut saya sih baru ini saja seperti itu.
Dia itu jadi Pak Jokowi benar-benar milenial atau pura-pura milenial itu?
Perdebatannya bukan hanya pura-pura millennials dari apakah beliau pakai kaos atau tidak, gayanya gimana.
Tapi dilihat saja dari kebijakannya selama ini seperti apa.
Yang tadi saya bilang bahwa isu yang diadres oleh pemerintah ini itu isu apa.
Misalnya isu lapangan pekerjaan, apa yang dilakukan?
Sudah ada penambahan lapangan kerja 8, sekian juta selama Pak Presiden menjabat.
Dan bagaimana infrastruktur jalan tol di Papua yang 4.000 sekian kilometer itu bisa mendorong perekonomian di Papua.
Dan nantinya itu bagaimana itu bisa memberikan multiplier effect pekerjaan di Papua untuk kalangan milenial.
Bagaimana beliau misalnya dengan cara cara kecil saja.
Dengan berkunjung ke sebuah kopi tuku atau membeli jaket atau jeans yang produk lokal.
Bagaimana itu mendorong.
Keinginan keinginan atau kepentingan kepentingan milenials.
Jadi saya rasa bukan ukuran beliau umurnya berapa, bajunya seperti apa.
Kalau kita lihat di Amerika saja, Bernie Sanders waktu itu umurnya udah 73-74 di primary.
Jadi karena apa?
Karena pada saat Bernie Sanders kampanye, orang dari Vermont ini, dia mengadres isu-isu yang disukai oleh millennials di Amerika.
Saat itu climate change misalnya.
Terus mengenai student debt.
Jadi apa, utang utang.
Jadi akan lebih ke substansi kemudian yang kemudian akan diminati milenials itu, Mas.
Jadi yang membuat milenials memilih seseorang atau tidak memilih seseorang bukan hanya dari bajunya belaka.
Ini menarik juga.
Karena melihat apa yang disampaikan oleh Mas Dias sangat menarik.
Karena memang fokus Pak Prabowo Mas Sandi ini memang fokus ke manusianya.
Karena bila mana ada keberhasilan dari pihak Pak Jokowi ya lebih baik disampaikan bahwa prestasinya seperti apa.
Bila mana pengangguran sudah menurun, ya kita lihat faktanya di lapangan bahwa masih banyak sekali milenials muda kita ini sulit mencari pekerjaan.
Sulit sekali mencari pekerjaan.
Mau usaha kita juga sulit, untuk cari modal juga sulit. Istilahnya kita butuh benar-benar.
Informasi yang faktual seperti apa. Sehingga millennials bisa tahu, oh faktanya bila mana.
Pekerjaan tidak sulit, seharusnya tidak perlu ada job fair yang ribuan atau puluh ribuan orang.
Datang untuk lowongan pekerjaan yang jumlahnya mungkin ratusan seperti itu. Ya, mengenai fakta mungkin.
Kalau bicara fakta, unemployment rate kita sudah turun, 10, sekian. Kalau nggak salah.
Sekarang ini bulan ini udah 9, inflasi kita 3,4, 3,5 pada 2014 sekitar 8. Ease of doing business.
Kita sudah membaik, competitiveness index kita sudah membaik, Gini rasio kita sudah turun dari 0,8.
Jadi 0,393. Jadi kalau dari indikator-indikator.
Dari fakta-fakta, saya rasa bukan hanya angka-angka saja yang berbicara mengenai inflation rate.
Economic growth, unemployment rate, tapi juga pengakuan dari World Bank, pengakuan dari World
Semuanya sudah mengatakan bahwa secara fakta pemerintahan saat ini sudah melakukan kebijakan.
Yang sangat baik. Mas Jayus, apakah data-data
Yang impresif seperti tadi kata Anda itu merupakan juga kebutuhan milenials. Maksudnya apakah itu
Menjadi kebutuhan utama milenials dan kemudian ya itu hanya angka-angka makro, apakah memang itu
Secara real memang dibutuhkan, Mas Dias, dan sudah dihasilkan oleh Pak Jokowi. Ya, kalau secara
Demografi kan sudah terlihat. Tadi saya katakan bahwa jumlah milenial sekarang ini jumlahnya.
Produktif sampai 2030. Dan ketika kita melakukan pembangunan di dalam negeri, sudah pasti orang-orang.
Yang ini yang mayoritas menjadi mayoritas di demografi ini juga akan terkena dampak positifnya.
Oke, jadi kemudian itu menjadi kebutuhan milenials bahwa sebenarnya angka-angka yang diungkapkan tadi.
Memang juga dirasakan mayoritas oleh milenials karena milenials ada puluhan juta tadi yang.
Jadi intinya begini, millennials itu memang kita mau lihat dulu fokusnya mau di mana. Kalau kita
Fokusnya di primer, sandang, pangan, papan, tentu masih banyak dari millennials ini yang belum bisa.
Mencukupi hidupnya dengan baik. Gitu. Bila mana tadi apa yang disampaikan oleh Mas Hendro ya baik, data dan lain.
Sebagainya. Tapi saya mengalami sendiri. Saya hampir tiap hari turun ke masyarakat, hampir tiap hari.
Ketemu millennials, mereka selalu ya membicarakan masalah kebutuhan pokok yang semakin meroket.
Harganya gitu. Itu keluar-keluar fakta real yang ada. Saya tidak mengada-ada, nanti Mas Dias juga bisa turun langsung ke masyarakat.
Kita tanya harga kebutuhan ini mahal atau tidak, mahal, mahal banget atau mahal, mahal banget dan lain sebagainya.
Yaitu realita yang ada di masyarakat. Data baik, tapi kita harus turun juga ke masyarakat, kita lihat.
Fakta realitas seperti apa. Oke, untuk supaya lebih fair, saya mau tanya Mas Dias sekarang. Bagaimana Anda menilai pasangan Prabowo Sandi?
Apakah sebenarnya pasangan ini dengan tadi yang sudah diungkapkan Mas Yuda dengan posisi tegas dan ada entrepreneurship itu sudah memenuhi kebutuhan apa yang Anda rasakan?
Millennials itu butuhnya ini dari segi kedekatan dan needs-nya. Kita jawab itu usai jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kita dari tadi masih membahas siapa yang lebih milenial.
Apakah Jokowi?
Maruf Amin ataukah Prabowo Sandi? Ya, Anda bisa mendengarkan pendapat dari dua orang tamu saya pada malam hari ini.
Tapi saya nanya ke Mas Dias, tadi kan kita sudah tanya Mas Yuda, bagaimana Mas Yuda melihat apa pasangan Jokowi dan Maruf Amin, apakah sudah sesuai dengan kriteria dan kebutuhan milenials.
Kalau Anda lihat apa yang diungkapkan Mas Yuda tadi akan bagaimana Prabowo dan Sandi memilenialskan dirinya sudah cukup baik nggak?
Dekat dengan kita secara pribadi lah. Mas Sandi juga, Pak Prabowo sudah dari dulu di Cijantung, bapak saya di Cijantung sudah kenal lama.
Tapi kalau bicara mengenai millennials, apa yang dibutuhkan milenial, sebenarnya kita butuh track record dan kita butuh bukti.
Apa yang telah dikerjakan saat ini masih samar-samar. Saya pun tidak tahu apa yang dikerjakan oleh Pak Prabowo yang konkret yang bisa membawa kebaikan untuk kalangan milenials.
Itu pun baik Pak Prabowo ataupun Mas Sandi. Anda melihat rekam jejaknya tidak ada yang menunjukkan bahwa ada keberpihakan atau manfaat yang diberikan kepada millennials gitu.
Saya rasa belum.
Kalau Mas Sandi kita sudah terbukti ya bahwa beliau adalah pengusaha sukses, beliau sudah punya pegawai 10 ribuan pegawai. Menurut saya itu bukti juga gitu loh.
Dan banyak milenial pegawai.
Banyak milenial juga pegawainya dan kebanyakan bisnis beliau juga berkenaan dengan millennials. Jadi itu juga tidak boleh dilupakan.
sebagai pejabat publik yang bisa dirasukkan
bisa diperasakan oleh publik sendiri
Ya, contohnya program OKOC. Di Jakarta sendiri selama 10 bulan beliau menjabat sudah ada 48 ribu yang mendaftar.
Kemudian yang sudah sukses sekitar ratusan dan sudah mendapatkan pinjaman dari bank daerah.
Dan ini yang harus dikembangkan gitu. Program OKOC nasional kan akan dikembangkan.
Pembangunan pengembangan ini adalah ada step-stepnya juga.
Pada saat OKOC dari awal ada mentoring, ada dan lain-lain sebagainya sampai akhirnya mendapatkan pinjaman.
Bila mana ini masuk ke skala nasional kan akan cukup baik.
Akan disokong oleh bank bank nasional gitu.
Bank-bank BUMN nasional yang tentunya nanti bunganya akan lebih rendah.
Bila mana bunga lebih rendah, maka millennials ini akan bisa giat lagi untuk berusaha.
Kita pengen millennials ini menjadi sentralnya.
Sentralnya bisnis di Indonesia.
Kita pengen juga millennials ini berkembang.
Bukan hanya membuka bisnis di Indonesia, tapi membuka bisnis di Asia atau mungkin pangsa pasarnya adalah dunia.
Dan itu sudah dilakukan, tidak hanya wacana atau tidak hanya kampanye.
Sudah berjalan gitu.
Sudah berjalan dan Mas Sandi pun.
Sebelum dia menjabat menjadi wakil gubernur pun sudah menjalani ini.
Sudah menjalankan mentoring-mentoring ke usaha-usaha yang akhirnya saat ini sukses.
Oke, Mas Dias, Anda lihatnya kemudian apakah Prabowo Sandi ini sebenarnya selain tadi sudah memenuhi kebutuhan milenials, ada belum?
Anda bilang belum sama sekali karena rekam jejaknya tidak menunjukkan hal itu.
Tapi Anda lihat dengan memilih Sandi misalnya.
Apakah ini juga cukup membuat Jokowi Maruf Amin menjadi agak apa ya?
Waduh, berhati-hati juga nih karena Sandi dianggap dengan.
Rekam jejak tadi Mas Yuda katakan, dari segi umur dan kedekatan mungkin banyak diasosiasikan dengan milenial.
Seberapa mengganggu sih, Mas?
Saya rasa nggak begitu mengganggu karena saya rasa kalau kita masih fokus mengenai millennials, Pak Jokowi sangat kuat di millennials.
Surveinya dari SMRC, Jayadi Hanan mengatakan bagaimanapun juga milenials masih condong ke Pak Jokowi dari rentan umur 21 25, di bawah 21, baik 25 ke 30 atau ke berapa saya lupa. Tetapi
Kalau kita berbicara mengenai elektabilitas masih ke Pak Jokowi.
Dan dengan rekam jejak yang tadi dibicarakan oleh Mas Yuda, saya rasa kalau masalah kredit-kredit Pak Jokowi juga nggak kalah.
Kur dari Pak Jokowi juga sudah 7%.
Dan milenials juga yang merasakan Mas Dias ya.
Tapi kan yang jadi presidennya kan Pak Prabowo gitu.
Jadi kita juga harus melihat apa yang telah dikerjakan Pak Prabowo gitu.
Dan kalau misalnya sudah tidak berhasil mencalonkan diri satu kali, dua kali ya, saya tidak tahu lagi bagaimana caranya masih bisa menjual barang tersebut.
Sebagai ketua partai, sebagai calon presiden, sebagai banyak jabatan-jabatan di masyarakat juga. Apakah memang itu menunjukkan juga kan sebenarnya kalau jabatan publik kan memang belum gitu misalnya.
Tapi kalau jabatan-jabatan lain gitu misalnya, rekam jejak.
Misalnya Pak Prabowo dibilang belum ada rekam jejak dan lain sebagainya.
Biar masyarakat yang menilai.
Tapi intinya Pak Prabowo fokus ingin menjalankan ekonomi kerakyatan.
Yang tujuannya untuk millennials juga.
Dan Pak Prabowo fokus ingin menjalankan Undang-Undang Dasar 1945 terutama pasal 33.
Nah, ini penting sekali gitu untuk bangsa Indonesia dan untuk Indonesia untuk ke depannya supaya bisa bersaing di luar. Gitu.
Nah, ya itu yang menurut saya akan menjadi fokus utama Pak Prabowo dan Mas Sandi.
Jadi fokusnya adalah ke SDM.
Fokusnya ke SDM.
Jadi lagi-lagi substansi dan SDM seperti tadi Pak Jokowi dan Maruf Amin sendiri.
Tapi kalau kita bicara mengenai branding sendiri.
Ini kan masing-masing apa namanya ada juga yang pengamat-pengamat.
Kemudian ada juga publik mengkritisi sebenarnya baik di Jokowi Maruf Amin ataupun di Prabowo Sandi juga punya lag tersendiri nih.
Bagaimana mendekati kelompok milenials.
Pak Prabowo selama ini dianggap agak berjarak dengan milenials misalnya.
Dengan pakaian mungkin dengan retorika berapi-api.
Ada rencana merebranding nggak, Mas?
Ya kalau.
Pak Prabowo sebenarnya kalau kenal baik Pak Prabowo itu suka bercanda.
Suka ngobrol tentang sejarah.
Mas Dias mungkin lebih paham lah, mungkin lebih kenal lebih dulu.
Nah, ini yang harus akan kita perkenalkan ke masyarakat.
Bahwa Pak Prabowo itu pencinta binatang.
Memang Pak Prabowo suka berkuda.
Kita apa adanya aja.
Yang penting pokoknya kita sampaikan misalnya Mas Sandi.
Mas Sandi sudah bertahun-tahun dia suka lari, suka berenang, suka basket.
Nggak ada yang berubah dari zaman SMA, dari zaman SMP dan lain sebagainya.
Kita mencoba mengkampanyekan ini secara kreatif dan positif.
Seperti dulu juga kita selalu fokus di situ. Gitu.
Jadi kita ingin menyampaikan masyarakat.
Millennials itu sukanya yang ya positif dan kreatif lah.
Kalau yang terlalu hoax dan lain sebagainya, saya yakin milenial sudah pintar.
Tapi di kubu Pak Jokowi nggak ada yang hoax dan itu kan menurut Anda?
Ya kita sama-sama akui hoax dan lain sebagainya.
itu hocknum lah
Yang jadi problem salah satunya di kubu Jokowi Maruf Amin adalah.
Katanya orang yang banyak orang yang bilang negatif sekali.
Pak Maruf Amin kan usianya 75 tahun.
Bagaimana mendekatkan seorang Maruf Amin dengan isu-isu milenial?
Ini jadi trouble atau jadi tantangan sendiri nggak sih buat kubu Jokowi Maruf sendiri, Mas Dias?
Tadi saya sudah katakan mengenai Bernie Sanders.
Yang penting adalah kebijakan apa yang bisa kita berikan untuk kalangan milenial.
Dan Pak Maruf akan bermain juga di dalam isu-isu substansi seperti ini.
Saya rasa gitu ya.
Saya rasa itu.
Karena presiden dan wakil presiden akan mempunyai tugas tugas yang berbeda.
Dan penggarapan tentunya yang berbeda.
Dan saya rasa kebijakan Pak Jokowi tadi bicara mengenai KUR.
Mas Dias, sebelum kita tutup dengan bagaimana gagasan-gagasan.
Apa sih gagasan utama Jokowi Maruf Amin dengan Prabowo Sandi untuk kelompok milenials yang akan dilaksanakan dalam beberapa bulan ke depan?
Terutama dalam kampanye.
Mas Dias, teman-teman Anda di koalisi sendiri sempat ada yang mengatakan bahwa ya Pak Maruf ini kan dianggap lag buat milenials.
Karena usianya dan tokoh karismatik.
Katanya Pak Maruf Amin ini akan dimilenialskan nih.
Kita lihat dulu artikelnya dari detik.com menurut Sekjen P3 Arsul Sani.
Nah, ini di belakang kita ya Mas Dias dan juga Mas Yuda.
Nih, guide pemilih pemula kubu Jokowi siap milenialkan Ma'ruf Amin.
Ini maksudnya gimana, Mas Dias?
Saya rasa mungkin itu ya seperti saya bilang tadi.
Mungkin dalam tahap.
Nggak mungkin misalnya di millennials kan artinya.
Pakai sneakers gitu ya.
Saya rasa nggak begitu.
Tapi lebih kepada mengadres isu-isu apa yang penting untuk kalangan milenial.
Saya rasa hanya dalam tatanan itu.
Oke, kita akan tutup dialog ini dengan bagaimana gagasan-gagasan utama.
Apa yang ingin dijual?
Kelompok milenials itu apa sih kebutuhannya?
Dan apa yang coba kebutuhan itu akan diadres atau akan dipenuhi?
Janji-janjinya oleh Prabowo Sandi dulu.
Kita harus bagi dulu bahwa fokus kita mau di mana.
Ada juga yang tersier.
Kita mau fokusnya di primer.
Kalau tersier mungkin ke lifestyle dan lain sebagainya.
Millennials mungkin ada di situ gadget dan lain sebagainya.
Tapi kita mau melihat fakta realita bahwa masih banyak millennials ini membutuhkan kepastian atau kejelasan dalam masa depannya dia dalam urusan sandang, pangan, papan.
Makanya kenapa Pak Prabowo mengajak.
Mas Sandiaga Uno untuk menjadi wakilnya.
Karena beliau melihat bahwa beliau Mas Sandi ini adalah yang ahli dalam bidang tersebut.
Karena sudah terbukti dalam jarak selama ini dia bisa membuktikan dan bisa menghasilkan perusahaan-perusahaan atau UMKM dan lain sebagainya yang kreatif.
Karena millennials itu ya nggak jauh.
Kita harus berpikir.
Masih banyak millennials yang hidupnya masih belum jelas dan butuh kepastian.
Yang urusannya dengan dompet, perut, dan otak.
Kenapa? Kalau milenials bisa bekerja, bisa berusaha, dompetnya dia terpenuhi, maka dia bisa membutuhi kebutuhan gizi, makan, dan lain sebagainya.
Kemudian dengan ada gizi yang baik, maka cara berpikirnya akan jauh lebih baik dan bisa menyerap teknologi lebih baik.
Nah, itu adalah fokus kita.
Karena SDM millennials ini harus bisa bersaing di tingkat Asia dan tingkat dunia.
Yang terakhir, apa yang tidak bisa diberikan oleh Jokowi Ma'ruf untuk kelompok milenials tapi bisa dilakukan oleh Prabowo Sandi?
Kita akan buka lapangan pekerjaan sebesar-besarnya dan kita akan buka kesempatan berbisnis sebesar-besarnya untuk milenial.
itu yang tidak bisa dilakukan oleh jokowi maruf
Untuk saat ini faktanya seperti itu.
Mas Dias, bagaimana?
Apa yang ingin diadres untuk kelompok milenial pesan dari Jokowi Maruf dan apa yang kira-kira nggak mungkin ini dilakukan Prabowo Sandi dan hanya bisa dilakukan oleh Jokowi Maruf?
Kalau lapangan pekerjaan sudah ada 8,4 juta lapangan pekerjaan yang diciptakan, bisa tanya ke Menaker pada 4 tahun terakhir.
Dan itu lebih tinggi dari.
Era Pak SBY sebelumnya.
Jadi saya rasa kalau mengenai hal-hal nyata sudah ada track record yang sangat membantu kalangan millennials.
Yang kedua, saya rasa partai partai pendukungnya pun juga harus fokus kepada kalangan milenials.
Seperti di PKPI kita sendiri, ini saya baru melakukan reorganisasi atau restrukturisasi di salah satu departemen olahraga.
Kita ada departemen olahraga rekreasi.
Departemen Olahraga Prestasi.
Dan.
Satu departemen olahraga elektronik atau e-sports.
Dan 2019 nanti katanya industri ini akan menjadi 4 miliar di Indonesia.
Dan dengan restrukturisasi yang dilakukan PKPI, kita bisa menggait pasar millennials di gadget ini, gamers, para gamers.
Dan kita akan pastinya memberikan dukungan melalui segmen ini untuk Pak Presiden.
Oke, apa yang membuat Prabowo Sandi tidak bisa melakukan apa yang Jokowi Maruf lakukan?
Menurut Anda apa?
Apa halangannya utama Prabowo Sandi tidak bisa melakukan?
Apa yang dijanjikan?
Karena saya rasa masih belum jelas strategi apa untuk kalangan millennials dan sekali lagi track recordnya belum kelihatan terutama untuk Pak Prabowo.
Rekam jejak itu penting buat Masalah.
Masalah rekam jejak dan rekod ya kita minta kepada masyarakat Indonesia beri kesempatan kita buktikan.
Kita tambah satu lagi, Mas.
Kita mesti ucapkan kepada atlet-atlet Indonesia yang sudah berjuang di Asian Games dan tadi baru saja timnas Indonesia sepak bola menang.
Juga kita ucapkan selamat gitu.
Meskipun kondisi lagi mau pilpres dan sebagainya.
Kita harus berikan semangat kepada timnas Indonesia, semoga bisa sukses di Asian Games.
Tapi saya lihat tadi supporternya nyampur kok, supporternya Prabowo Sandi dengan Jokowi.
Bhinneka Tunggal Ika. Pakai coret-coretan merah putih yang sama.
Kita berharap juga 7 bulan, 8 bulan ke depan akan terjadi hal yang seperti itu.
Terima kasih, Mas.
Terima kasih Mas Dias.
Kita akan nantikan mana strategi yang bisa memikat para milenials.
Apakah betul-betul memenuhi kebutuhan milenials?
Atau ya tadi hanya pura-pura milenial saja menjelang pemilu?
Kita akan nanti buktikan selama 7 sampai 8 bulan ke depan.
Terima kasih, Mas Yuda.
Terima kasih Mas Dias atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di layar pemilu terpercaya.
terima kasih mas dias